Tidak hanya perang digital, salah satu hal yang juga harus diwaspadai jelang pemilu adalah ancaman teror.
Hari ini Polda Metro Jaya menggelar simulasi pengamanan pemilu 2019.
Dilansir detik.com, simulasi ini digelar di lapangan promoter Ditlantas Polda Metro Jaya.
Dengan mengikut sertakan sejumlah personel dan peralatan.
Tak hanya menggelar simulasi pengamanan pemilu 2019, polisi juga melakukan simulasi terjun payung.
Setelah simulasi digelar, dilanjutkan apel penyambutan Kapolda Metro Jaya Irjen Idam Aziz.
Sebagai warga kehormatan Korps Brimob Polri.